Sementara itu, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan atau Iwan Bule melepas keberangkatan dari bek kiri Timnas Indonesia Pratama Arhan.
Untuk bergabung dengan klub Jepang Tokyo Verdy.
Selain mengaku bangga, Iwan Bule berharap Pratama Arhan dapat menjaga nama baik serta mengharumkan Indonesia di kancah internasional.
Seremoni pelepasan pemain 20 tahun ini digelar di kantor PSSI Jakarta pada Jumat sore.
Bek kiri timnas Indonesia tersebut akan bertolak ke Jepang untuk bergabung dengan klub divisi 2 J-League Tokyo Verdy. Kedua
Ketua Umum PSSI mengaku bangga karena ada pemain Indonesia yang kembali dikontrak klub luar negeri.
Sementara Pratama Arhan mengaku sudah dapat tawaran ini sejak lama saat masih membela PSIS Semarang.
Di mana satu lagi pemain terbaik kita diambil atau di-hire oleh.
ketua umum pssi mengaku sudah dapat tawaran ini sejak lama saat masih membela psis semarang
Dari satu tahun yang lalu juga kan sebelum banyak tim yang nawarin juga. Saya menurut saya Liga Jepang juga termasuk liga terbaik di Asia lah. Jadi saya ya memutuskan untuk memilih di sini juga sejarah timnya juga sangat bagus, timnya juga sekarang pun tim juga sangat bagus, permainan juga sangat baik sih menurut saya.